Hari ini merupakan hari kemerdekaan Republik Indonesia ke-71 tahun.
Perayaan dan peringatan detik-detik kemerdekaan dipusatkan di Istana Merdeka, Jakarta.
Siap! Selain Presiden dan Wakil Presiden, perayaan HUT RI di Istana Merdeka juga dihadiri oleh sejumlah tamu undangan. Bersyukur atas nikmat kemerdekaan.
Mulai dari mantan Presiden Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri, Ketua MPR, dan lembaga negara lainnya.
Perwakilan negara tetangga, hingga masyarakat dari berbagai kalangan.
Nilam Sukma Pawening yang mewakili Provinsi DKI Jakarta terpilih sebagai pembawa baki bendera merah putih.
Sementara tiga orang yang bertugas untuk mengibarkan bendera merah putih.
Ialah Rahmat Duhe yang mewakili Gorontalo, Muhammad Akbar sebagai pembentang bendera,
Mewakili Kalimantan Barat.
Serta Muhammad Aditya Ersyah Lubis sebagai pengerek bendera yang mewakili Banten.
Sementara itu, Kolonel Infantri Putra Widyastawa didapuk menjadi komandan upacara penaikan bendera.
Adapun bertindak sebagai Komandan Paskibraka adalah AKP Lalu Hedwin Hanggara dari Ditlantas Polda Metro Jaya.
Perayaan HUT RI di Istana Merdeka juga diisi dengan atraksi pesawat Sukhoi dan F-16.
Serta penampilan dari sejumlah artis nasional.
Tahun ini masyarakat dapat melihat secara langsung prosesi perayaan kemerdekaan.
Yang dimulai dengan kirap bendera dari Tugu Monas.
Sejak Rabu pagi, ratusan warga sudah memadati lokasi kirap bendera di Silang Monas, Jakarta Pusat.
Di sini warga bisa langsung melihat kereta kencana yang membawa bendera pusaka dan naskah proklamasi menuju ke Istana Merdeka.
Momen seperti ini merupakan yang pertama kalinya dalam sejarah.
biasanya seluruh proses perayaan kemerdekaan adalah dihubungkan dengan perayaan kemerdekaan
Prosesi perayaan kemerdekaan hanya dipusatkan di Istana Merdeka dan hanya bisa disaksikan melalui layar televisi.
Warga pun sangat mengapresiasi ide yang dicetuskan oleh Presiden Joko Widodo ini.
Kirap bendera yang dimeriahkan oleh TNI, Polri, Paspampres, dan perwakilan daerah ini.
Akan dilakukan dua kali pada pagi hari saat pengibaran bendera pusaka dan juga sore hari saat penurunan bendera.